Nah, biasanya kan untuk menarik pengunjung, restoran atau kafe selalu punya cara unik ya.
Nah, ini nggak hanya menyajikan makanan yang lezat, beberapa restoran dan juga kafe di Jakarta.
Bahkan menawarkan pengalaman makan dengan cara yang unik dan juga berbeda, Iqbal.
Tentunya, misalnya Anda ingin dilayani saat makan bagaikan raja dan ratu.
Seperti halnya disuapin dan lain sebagainya.
Ini disclaimer ya, ini harus hati-hati nih kalau yang sudah punya pasangan nanti langsung cemburu.
Atau nggak ngomong dulu sama pasangannya, "Sayang, aku mau ke sini."
Betul. Atau juga ini makan dengan sensasi deg-degan karena dilayani dengan kasar.
Kira-kira pilih yang mana ya? Kita lihat, ini dia.
saat ini saya berada di jakarta
Saya berada di salah satu kafe yang terletak di kawasan Pantai Indah Kapuk.
Ada yang unik dari kafe ini karena kafe ini mengusung konsep Maid and Butler Cafe.
Meat and Butter Cafe. Maksudnya apa ya? Penasaran kan? Yuk kita langsung masuk aja.
Saat masuk, saya disambut ramah seorang butler.
Wah, seakan menjadi putri kerajaan ya.
Ia bahkan mengantar saya sampai ke meja.
Ketika makanan dihidangkan, saya langsung diberikan serbet untuk mencegah makanan.
Mengotori pakaian.
Pengunjung tidak pernah dibiarkan sendiri.
Saat sedang menikmati hidangan, seorang maid pun datang menanyakan bagaimana rasa makanannya.
Bahkan sampai menawarkan untuk menyuapi santapan kita.
Jadi di sini selesai makan kita pasti akan selalu disisir.
Tujuannya itu untuk menjaga agar kita tetap elegan seperti maid and butler di sini.
Ya kan ya, Mas? Salah.
Seorang butler langsung menghampiri untuk bermain games.
Karena saya kalah, jadi harus rela dipukul menggunakan pentungan kecil yang mereka sediakan.
Konsepnya itu kita mau ngambil maid cafe ya yang ada di Jepang gitu.
Jadi memberikan pelayanan ke customer itu dengan kayak gaya-gaya elegan atau gaya maid butler gitu.
Yang biasa kayak ada di Eropa zaman dulu.
Supaya customer sendiri itu bahagia gitu loh, seneng dilayani.
Pengunjung yang datang.
Tidak hanya terkesan dengan pelayanannya, tapi juga rasa makanan yang dihidangkan.
Seru banget, ini unik banget.
Rekomendasi banget lah kalian coba ke sini buat.
Ampun, saya sangat cute ya di sini ya.
jadi habis ini kita mau ngapain mas
Mas? Kita akan ada fotografer di bawah, jadi mungkin kita persiapkan dulu ya.
Oke, abis ini kita akan pesta dansa.
Pesta dansa di bawah.
Matt and Butler yang mengusung konsep budaya Jepang ini.
Sudah ada sejak awal Desember lalu.
Pengelola restoran menyediakan 4 hingga 7 cosplayer.
Yang berperan sebagai maid and butler.
Konsep ini diadakan sesuai dengan hari perayaan tertentu.
Seperti Tahun Baru, Valentine's Day, hingga Imlek.
Setiap harinya selalu dihadirkan satu tokoh cosplay ternama.
Untuk menjadi guest star dari Maid and Butler.
Di At Your Service, masing-masing maid dan butler itu memiliki karakter.
Masing-masing yang memang ceritanya.
Masing-masing kayak tadi Alice datang ke sini dari Kayangan karena mengejar rabbit.
Pilihan saya selanjutnya adalah Karen's Diner.
Kafe yang terletak di Jakarta Selatan ini.
Menawarkan konsep yang jauh berbeda dengan tempat pertama tadi.
Kalau tadi saya makan di tempat dengan pelayanan yang sangat ramah.
Di sini mungkin akan berbeda.
Saya harus mempersiapkan.

Yuk kita lihat.
Benar saja, memasuki kafe ini.
Kita sudah langsung disambut dengan wajah jutek dari para Karens.
Tidak segan-segan, mereka memerintah hingga memberikan buku menu.
Tanpa melihat wajah saya.
Konsepnya di sini tuh bed service.
Selain pelayanan yang memang sengaja dibuat seburuk itu,
Saya juga disuguhkan pemandangan wajah pelanggan lain dengan beragam ekspresi.
Terhadap pelayanan dari para Karens.
Sambil menunggu makanan datang, pelanggan diberikan kertas warna karakter Karens.
Dijutekin, dimarahin, hingga disuruh ambil saus sendiri.
Dari awal masuk udah kayak bikin emosi gitu.
tapi makanannya enak enak
Enak-enak. Iya, makanannya.
Di sela-sela menikmati hidangan, kepala saya dipasangi paper bag dengan tulisan-tulisan lucu.

Si paling CNN. Ini kalau dipakein itu kenapa sih?
Karena nggak semua pengunjung pakai ini kan.
Random aja gitu.
Random. Oke, terima kasih.
Meski menggunakan konsep bad service, para Karens tidak diperbolehkan menggunakan kalimat tidak senonoh atau yang mengandung unsur sara.

Pelayanan yang terbilang jutek ini tidak hanya dinikmati oleh orang dewasa loh.
Seru sih, sama bikin ketawa.
Karena nggak terlalu kelihatan kayak ekspresinya nggak terlalu marah-marah banget karena tahu kalau misalnya acting.
Istilah pelanggan adalah raja tidak berlaku ya di sini.
Meski demikian, makanannya cukup lezat.
Anda bisa menikmati sensasi omelan pelayan sambil menikmati makanan ringan.
Seperti burger dan kentang goreng dengan harga Rp50 hingga Rp150.000.
Jadi mau resto yang dimanjakan bak putri raja atau mau mencoba sensasi resto dengan pelayanan berwajah ketus?
Tim Liputan CNN Indonesia.